Kemacetan panjang terjadi di ruas jalan tol Cikopo yang mengarah ke Jakarta sejak siang tadi.
Tingginya volume kendaraan menimbulkan kemacetan panjang di ruas jalan tol Cikopo Palimanan.
Tepatnya di pintu keluar gerbang tol Cikopo di wilayah Cempaka, Purwakarta, Jawa Barat.
Kendaraan yang masuk ke ruas ini tertahan dan kendaraan hanya dapat berjalan pelan.
Diperkirakan kondisi ini akan terus terjadi hingga Minggu malam.
Mengingat masih banyaknya kendaraan yang akan datang dari arah timur.
Sementara itu kepadatan calon penumpang terjadi di Bandara Internasional Ngurah Rai, Bali.
Lonjakan jumlah penumpang pada liburan kali ini dibarengi naiknya harga tiket.
Para wisatawan pun harus rela merogoh kocek lebih dalam.
Sebagian bahkan telah memesan tiket pulang pergi Jakarta-Bali sejak satu bulan lalu karena khawatir tidak kebagian.
Menurut data PT Angkasa Pura I, Sabtu kemarin, Bandara Internasional Ngurah Rai Bali memberangkatkan hampir 18.000 penumpang.
Dan pada Minggu siang, jumlah penumpang diperkirakan telah mencapai 10.000 orang.